Tenang bang, gua kejar bang. Tenang, gua kejar bang. Gua foto mobilnya ntar.
Terobos palang gerbang tol Jaka Sampurna Tol Becakayu, Bekasi Selatan, Kota Bekasi pada 23 Oktober lalu. Dalam
Video yang terekam oleh pengendara di belakangnya, oknum pengendara mobil sedan tancap gas saat
Palang perlintasan masih berada di atas sehingga pelaku tidak menempelkan kartu pembayaran.
Elektronik. Usai menerobos pintu tol, oknum pengendara mobil tersebut terlibat kejar-kejaran.
Dengan pengendara lain dan berusaha menghentikannya. Satuan Lalu Lintas Polres Metro Bekasi telah
Berkoordinasi dengan Jasa Marga untuk mengusut aksi tak terpuji tersebut. Polisi telah mengantongi
Identitas sang pengendara dan dalam waktu dekat akan melayangkan surat panggilan. Polisi juga akan
Menentukan sanksi terhadap sang pengemudi setelah dilakukan pemeriksaan.
Dari kepolisian, khususnya untuk wilayah Polsek Bekasi Selatan, sudah melakukan pengecekan daripada
Kendaraan tersebut memang terdaftar di Samsat ya, Kota Bekasi maupun Polda Metro Jaya.